Nah, di Indonesia sendiri kasus infeksi COVID-19 yang sempat turun kini meningkat kembali pasca libur Lebaran 2021.
Dan kalau kita mengingat, ini tentunya bukan kali pertama ada pola penambahan kasus setelah adanya masa liburan bagi warga.
Sebelumnya juga ada masa liburan Natal dan juga Tahun Baru 2022.
Ini tentunya menjadi sebuah pertanyaan mengapa hal ini masih juga terjadi dan mekanisme seperti apa yang paling efektif dalam mencegah lonjakan kasus terkhusus di daerah.
Mengingat masih akan ada lagi musim liburan bagi warga di tahun 2021 ini.
Kita akan gali bersama dengan para narasumber saya malam hari ini.
Yang pertama ada Kepala Bidang Penanganan Kesehatan dari Satgas COVID-19, Pak Alexander Ginting.
Selamat malam, Pak Alex.
Kemudian ada epidemiolog.
Salam sehat, Pak Alex.
Kemudian saya sapa yang kedua ada epidemiolog dari Universitas Indonesia, Pak Syahrizal Syarif.
Selamat malam Pak Syahrizal.
Ya, selamat malam.
Sehat-sehat semuanya Bapak-bapak ya.
Saya langsung ke Pak Alex terlebih dahulu ya.
Pak Alex, ini terkait dengan angka kasus atau lonjakan angka kasus.
Ini bukan kali pertama tentunya Satgas melihat ada peningkatan angka kasus setelah liburan.
Sebenarnya seperti apa sih evaluasi dari Satgas dan juga mungkin kritik penerapan mekanisme di lapangan?
Ya, jadi sebenarnya ini sudah berulang-ulang kita tahu bahwa.
Kita menjalani tahun kedua pandemi ini, kita harus belajar dari apa yang kita laksanakan di tahun pertama.
Jadi pengalaman di tahun pertama itu adalah guru yang paling baik untuk kita belajar untuk memasuki tahun kedua.
Karena kita ini sekarang masuk di tahun kedua.
Dan yang kedua, pemerintah tetap konsisten bahwa di dalam strategi penanggulangan COVID-19 itu ada tiga komponen yang harus dilaksanakan.
Pertama, tetap meningkatkan kapasitas
Dan kemudian treatment.
Dan yang kedua, masyarakat tetap harus komit bahwa 3M itu menjadi perilaku kehidupan sehari-hari.
Dan yang ketiga, masyarakat dan pemerintah bersama-sama harus bisa mensukseskan vaksinasi.
Vaksinasi itu ada yang didukung oleh program dan ada vaksinasi yang didukung oleh mandiri atau gotong royong.
Ketiga hal ini harus sinergi.
Dan kemudian wilayah yang harus disisir adalah satu di sektor hulu.
Di sektor hulu ini tentu.
Ini harus tetap dilaksanakan dengan sebaiknya.
Dan kemudian di sektor hulu ini juga kita sudah menerapkan PPKM skala mikro.
Dan PPKM skala mikro itu adalah meletakkan bagaimana program 3T, program 3M itu bisa dalam konteks desa dan kelurahan.
Sehingga RT dan RW kalau misalnya dia memenuhi kriteria zonasi merah, maka bisa dilaksanakan micro lockdown.
Sehingga di konteks desa, di konteks hulu, kita bisa memisahkan mana kasus terkonfirmasi, mana yang bergejala, mana yang kontak erat.
Sehingga dengan pemisahan-pemisahan ini, yang hijau tetap hijau, yang merah dalam waktu tertentu dia akan bisa menjadi hijau.
Nah, di sektor hilir tentu kalau di hulu.

Maka di hilir rumah sakit akan bebannya turun.
Dan kemudian rumah sakit juga punya tugas, yaitu memisahkan mana kasus ringan, sedang, berat, dan critical illness.
Dan kemudian harus juga menyiapkan logistik dan kemudian kemampuan SDM dan sekaligus antrian.
Jangan orang sehat mengantar orang sakit dan duduk bersama sama di area yang sama.
Sehingga nanti jangan timbul lagi kluster rumah sakit.
Jadi kedua hal inilah yang harus dikerjakan dengan sebaik-baiknya sehingga penanggulangan ini bisa.
Dan kemudian bahwa dalam melaksanakan tugas ini masyarakat juga harus kooperatif.
Jadi tidak boleh sembunyi.
Jangan takut di swab, hilangkan diri.
Ini juga membuat akhirnya pekerjaan menjadi bertambah rumit.
Jadi kita berharap bahwa yang dimaksud dengan swab itu dan kemudian testing itu tidak perlu ditakutin.
Jadi itu adalah upaya kita untuk memutuskan rantai penularan.
Oke, Pak Alex, mengenai masyarakat yang kooperatif, Pak, beberapa kepala daerah mengeluh.
Ketika ada mekanisme, terutama kalau kita bicara mekanisme penanganan ketika libur Lebaran kemarin.
Masyarakat itu seperti sulit sekali diajak kooperasi.
Tanggapan Pak Alex sendiri seperti apa? Apakah harus ada mekanisme atau sanksi yang ketat, tegas seperti itu?
Ya, pertama kita harus memang melakukan sosialisasi edukasi.
Dan sosialisasi edukasi ini tidak perlu harus memakai bahasa yang seragam, bahasa ala Jakarta.
Karena kearifan lokal, bahasa lokal itu sangat penting sekali.
Contohnya yang kita lihat kemarin, kenapa sampai ada beberapa sepeda motor di jembatan Suramadu harus putar balik.
Karena menghadapi swab.
Dan kemudian sangat ada ketakutan sekali untuk di testing.
Kenapa? Karena tidak dipahami, tidak dimengerti.
Oleh karena itu memang kepala daerah dan seluruh satgas di daerah harus bisa menerjemahkan secara lokal.
Dan menggunakan kearifan lokal untuk menyatakan apa itu resiko.
Jadi artinya kalau resiko itu bisa dipahami sehingga kerinduan-kerinduan dia untuk mudik, kerinduan dia untuk berkumpul.
Itu bisa dikalahkan oleh risiko yang dia pahami.
Persoalannya resiko itu tidak dipahami kecuali kalau dia sudah mengalami.
Sementara kita kan ada di dalam proses pencegahan supaya tidak ada penularan.
Jadi proses-proses inilah sebenarnya yang harus turun di daerah. Sebenarnya Satgas.
Pemerintah, kendatipun pemerintah.
Mempunyai kemampuan untuk melaksanakan operasi.
Justisi untuk melakukan.
Penebalan dengan menambah.
Satuan setingkat peleton ataupun.
Kompi misalnya dari kepolisian maupun.
TNI, tapi itu tidak menjadi tujuan.
Oleh karena itu sebenarnya.
Yang paling penting adalah bagaimana. Alternatif saja ya, Pak Alex.
Mengaktifkan RT dan RW.
Sebagai ujung tombak.
Dalam rangka menerapkan 3T.
Kuncinya di RT dan RW.
Kita bisa akan mengkontrol seluruh penduduk.
Baik keluar masuknya, baik mereka.
Yang sakit, bergejala, yang kontak erat.
Pak Syarizal setuju dengan
Pak Alex atau masukan dari
Pak Alex tersebut, apakah memang RT
Serta RW ini bisa menjadi salah satu mekanisme.
Apalagi mengingat kalau misalnya tadi kita.
Lihat ya Pak Syarizal pola grafik kasus.
Di tahun 2021 kemudian.
Membandingkannya dengan kondisi di negara lain.
Apakah ini juga apa ya?
Katakanlah kita takutnya.
Apakah kita akan melewati gelombang
Pertama memang soal.
Peningkatan kasus ya.
Situasinya memang demikian.
Awal Mei, pertengahan Mei.
Per minggu itu sekitar 30.
Tapi saat ini sekitar 7.200.
Artinya peningkatan kasus itu jelas.
Dan itu adalah.
Memang dampak dari.
Nah, soal tadi strategi pemerintah.
Sudah sedemikianlah.
Tinggal kita memang harus mengevaluasi.
Memonitor dan mengevaluasi.
Implementasinya di lapangan.
ini juga agak kebanyakan

Itu jelas sekali ya bahwa.
Protokol kesehatan itu tidak dijalankan.
Seperti apa yang
Tapi saya tidak begitu khawatir lah.
Saya kira tidak ya. Ini.
Peningkatan ini memang dampak dari.
Selalu pas musim libur, Pak Syahrizal.
Jadi kan harusnya ada pola tertentu.
Yang bisa menjadi antisipasi ke depan?
Ya tetap saja.
COVID-19 itu di dunia.
Sekalipun tidak ada yang.
Berubah ya. Saya kira apa yang disampaikan.
Pak Ginting tadi itu.
T, lalu 3M. Nah, persoalannya.
Kan sekarang kalau kita
Tes saja sampai hari ini.
Di sekitar 64 ribu.
Per 1 juta penduduk tes kita.
Negara di dunia.
Paling dari atas.
Saya kira hanya kita dan Meksiko saja.
Yang jumlah tesnya.
Di bawah 100 ribu per 1 juta.
Penduduk ya. Saya kira.
Tetap ini harus ditingkatkan.
Tracing juga demikian saya kira ya.
Saya kira nggak pernah terpenuhi.
Jadi tetap harus.
Ada peningkatan untuk.
Treatment saya kira sudah.
Berjalan dengan baik ya.
Nah, memang di masyarakat ya.
Ada kelompok-kelompok masyarakat yang.
Saya tidak begitu percaya.
Ya, ada kelompok masyarakat.
Masalahnya di mana ini Pak Syarizal?
Ya, tidak begitu.
Menjalankan prokes itu. Oke.
Berarti masalahnya di mana?
Edukasi, literasi, atau
Ketegasan dari apa ya?
Pihak-pihak tertentu gitu untuk.
Menggalakkan protokol kesehatan tersebut.
Dilaksanakan secara menyeluruh.
Kalau sekarang, kalau saya.
Melihat ya. Saya kira.
Edukasi itu sudah cukup lah. Kita.
Hampir 2 tahun.
Saat ini bagaimana.
Itu bisa dijalankan dengan disiplin.
Saya kira memang harus.
Perlu ada pengawasan dan.
Tindakan yang tegas untuk itu.
Ya. Belajar dari
Berbagai negara mereka juga tegas.
Dalam paling tidak.
Urusan kerumunan misalnya.
Ini kerumunan Singapura saja ya.
Itu tetap mereka hanya boleh.
Tidak lebih dari tiga.
Lalu ketika mereka cukup lama.
Mereka tidak boleh lebih dari lima.
Nah, saat ini kita melihat.
Di berbagai restoran misalnya.
Ada meja yang diduduk.
Oleh 8 orang, walaupun satu keluarga.
Tapi kadang-kadang juga.
Tidak keluarga. Ya, jadi.
Seperti ini kerumunan di.
Ruang-ruang publik itu.
Memang harus lebih tegas.
Oke, Pak Alex harus lebih tegas.
Kurang tegaskah selama ini?
Sehingga masih ada beberapa.
Gelombang lonjakan kasus gitu, terutama.
Pasca musim libur Lebaran gitu.
Musim libur lebih tepatnya. Sebenarnya.
Bahwa di posko desa itu.
Ya, kemudian ada.
Yang akan membantu.
Kepala desa ataupun lurah.
Di dalam rangka melakukan.
Pengawasan. Dan kemudian.
Juga dalam rangka pengendalian.
Ini adalah dalam rangka menjaga.
Oleh karena itu,
Melalui posko desa sebenarnya.
Dan melalui RT dan RW.
Kita sudah melakukan.
Paling tidak melakukan identifikasi.
Dan kemudian kalau itu.
Zonasinya merah, tentu ada.
Jadi oleh karena itu memang.
Berapa kali kita dalam rapat.
Ini sudah dilakukan.
Kecamatan kalau misalnya terdapat.
Peningkatan kasus COVID. Kemudian.
Penutupan RT, RW.
Kalau misalnya dia di zonasi.
Merah dan kuning.
Dan kemudian juga.
Dilakukan kolaborasi lintas sektor.
Babin Kaptipmas, Satpol PP,
Untuk optimalisasi peranan posko.
Jadi ada pendekatan persuasif.
Tapi ada juga pola.
Penindakan. Makanya jangan heran.
Kalau kita lihat ada aparat yang
Melakukan pembubaran kerumunan.
Pembubaran kerumunan itu secara
Paksa itu adalah bagian dari.
Penindakan. Tetapi ada juga.
Mekanisme melakukan pendekatan.
Dan memberikan pengertian.
Misalnya mengunjungi rumah rumah yang kosong.
Kemudian memberikan stiker.
Jemput bola ya.
Harus melakukan testing.
Kemudian kontak tracer ada.
Dan ini tentu juga.
Harus ada membangun kesadaran masyarakat.
Dengan menggalang komunikasi.
Perubahan perilaku dan perubahan.
Perilaku ini tidak bisa kita lihat secara
Indonesia. Kita harus bisa melihat.
Apakah kabupaten, kecamatan.
Kita harus bisa melihat di mana.
Kalau dia lapar, kalau dia haus.
Bagaimana kita menegakkan disiplin.
Tentu lapar dan hausnya harus kita treatment.
Itu juga salah satu kuncinya.
Kemudian disiplin prokes juga.
Demikian. Karena disiplin prokes.
Ini menyangkut juga kemanusiaan.
Jadi nggak mungkin orang disiplin.
Kalau dia dalam keadaan sakit.
Tidak mungkin disiplin kalau dia belum makan.
Sehingga ini juga menjadi
Perhatian kita. Oleh karena itu,
Di dalam melakukan tindakan tindakan.
RT RT ini harus di mapping.
Mana yang hijau.
Dan mana yang merah.
Kalau dia merah dan oranye, maka
Aktivitas semua dikunci.
Ini dijaga. Tapi yang hijau.
Tetap juga harus menjaga prokes.
Supaya yang hijau jangan menjadi merah.
Ini ada pengawasan.
Oleh karena itu sekarang kita harus berterima kasih.
Kepada bapak-bapak TNI dan Polri.
Yang sekarang sudah turun.
Ke kelurahan-kelurahan, ke kecamatan.
Untuk membantu melakukan.
Pengawasan penegakan disiplin.
Sehingga ini menjadi.
Tanggung jawab kita bersama.
Jadi kehadiran tim pelacakan kontak.
Juga itu harus kita apresiasi.
Jangan mereka datang ke rumah.
Kita sembunyi. Kalau kita sembunyi.
Berarti itu akan.
Menjadi rumit bagi tim pelacakan kontak.
Harusnya ditindak seperti itu ya Pak Alex ya.
Dan satu lagi juga mereka yang
Isolasi mandiri. Isolasi mandiri.
Ada panduan isolasi mandiri.
Mereka boleh di rumah.
Tapi kalau ada gejala batuk,
Batuk berdahak, demam, ataupun.
Sesak, itu segera melaporkan diri.
Kalau perburukan, segera ke rumah sakit.
Jangan kita pergi ke rumah sakit yang
Dicari ICU. Jadi carilah.
Ruangan yang memang bisa merawat kita.
Oleh karena itu, jangan sampai terjadi.
Perburukan. Ini juga tanggung jawab.
Posko desa, tanggung jawab.
Untuk memonitor mereka yang.
Isolasi mandiri. Walaupun
Mereka yang rumahnya tidak memadai.
Pemerintah akan menyiapkan isolasi.
Apakah itu di gedung olahraga,
Gedung serbaguna ataupun juga.
Di Wisma Atlet seperti di Jakarta.
Saya ke Pak Syahrizal. Pak Syahrizal juga sebelumnya.
Sempat atau sudah mengatakan bahwa.
Memang sudah memprediksi bahwa akan ada lonjakan.
Kasus pasca libur Lebaran.
Kira-kira kalau misalnya dari kacamata Pak Syahrizal sebagai
Sebagai epidemiolog di tahun 2021 ini.
Di mana kita harus siap-siap.
Atau harus mengantisipasi lebih lanjut akan
Adanya potensi lonjakan kasus.
COVID-19 kembali. Tapi tahan dulu jawabannya.
Pak Syahrizal, kita akan lanjutkan CNN Indonesia.
Newscast akan segera kembali setelah jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Di CNN Indonesia Newscast.
Kita akan bahas kembali terkait dengan lonjakan.
Kasus COVID-19 pasca libur Lebaran dan seperti apa
Antisipasi ke depannya terutama untuk
Menjadi catatan bagi.
Pemerintah pusat dan juga daerah. Tapi sebelumnya
Kami juga sudah mencoba menghubungi beberapa kepala daerah.
Terkait dengan lonjakan kasus.
Di wilayahnya masing-masing sampai dengan saat ini.
Kami belum mendapatkan informasi.
Apakah mereka bisa bergabung apa tidak untuk
Berbagi bagaimana kondisinya di lapangan.
Pada saat ini. Kita lanjutkan kembali.
Dialognya pada malam hari ini.
Saya kembali ke Pak Syarizal.
Tadi pertanyaannya masih sama Pak Syahrizal.
Dari kacamata epidemiolog, apakah
Ada momen atau masa tertentu.
di kedepannya selama dua ribu dua puluh empat
Yang patut menjadi catatan sekaligus.
Antisipasi ada kemungkinan.
Lonjakan atau potensi lonjakan.
Antisipasi yang terkait.
Saya kira pemerintah kan.
Sudah belajar ya dari satu tahun ini.
Saya tidak terlalu memberi perhatian kepada.
Hal itu ya, yang perlu diperhatikan.
Di Indonesia, kita ini 30.
Lalu kemudian ada 500 sekian kabupaten.
Sampai 10.000 kasus.
Tapi kalau kita lihat.
Jumlah kasus itu 10.000.
Itu lebih dari.
Ada 5 provinsi di Indonesia.
Yang masih di bawah 10.000.
Jadi maksud saya begini, kita ini.
Negara dengan kepulauan harus.
Yang prioritas ya. Saya melihat.
Ada empat wilayah yang saat ini.
Kalau kita bandingkan 6 bulan.
Yang lalu ya itu.
Di Bangka Belitung itu peningkatannya.
Sampai 12 kali.
Lebih tinggi kasusnya.
Di NTT itu 9 kali.
Lebih tinggi dari 6 bulan yang lalu.
Empat, hampir 5 kali.
Yang memang harus.
Kita betul-betul perhatikan.
DKI ini misalnya ya.
Saat ini itu sudah
Terinfeksi dengan COVID-19.

DKI ini memang wilayah yang paling berisiko.
Jadi ada beberapa wilayah.
Yang perlu perhatian Kalimantan Timur.
Papua Barat itu.
Kasus 100 ribu penduduknya tinggi.
Wilayah tersebut juga.
Yang disampaikan Pak Ginting.
Tadi saya kira pemerintah sudah.
Strateginya baik sampai.
Tingkat desa ya. Namun.
Upaya-upaya penelitian yang spesifik.
Kenapa sampai beberapa wilayah
Itu terjadi peningkatan.
Kasus dalam 6 bulan ini.
Yang luar biasa ya. Nah,
Itu membutuhkan analisa.
Aksi koreksi bagaimana kita menanganinya.
Jadi belum tentu disebabkan oleh pasca Lebaran ya?
Pemerintah sudah antisipasi dengan.
Dan saya menilai Indonesia.
Cukup baik lah ya dalam menanggulangi.
Memberikan perhatian sedikit soal.
Jadi kalau nakes angkanya.
Persentase cakupannya tinggi.
Pelayanan publik tinggi.
Lansia itu coba dilihat.
Saya kira pemerintah harus memperhatikan.
Saya khawatir rendahnya.
Cakupan terhadap lansia itu.
Karena kita melakukan screening.
Yang agak berlebihan.
Terutama untuk kasus-kasus.
Hipertensi dan diabetes.
Bisa diperjelas lagi.
Pak Syahrizal terkait dengan screening yang lebih ketat.
Atau lebih perlu diperhatikan?
Itu seperti apa, Pak?
Jadi begini ya, WHO sebetulnya.
Melalui SAGE itu sudah memberikan.
Pedoman kontraindikasi pemberian.
Yang komorbidnya banyak.
Itu prioritas untuk mendapat.
Vaksinasi. Mereka yang
Lansia dan komorbid saya kira jelas.
Harus mendapat prioritas.
Namun kita mempunyai.
Kita melakukan screening yang
Agak terlalu ketat lah begitu.
Dan itu tidak dilakukan.
Di negara-negara lain. Ya.
Sama Filipina yang melakukan seperti itu ya.
Diberikan di Brazil, di Turki.
Di Chili dan sebagainya.
Justru mereka yang komorbid.
Banyak itu prioritas.
Saya khawatir ya rendahnya.
Cakupan lansia itu.
Soal kita yang terlalu ketat.
Mungkin ini perlu mendapat perhatian.
Saya ke Pak Alex lagi, Pak.
Tadi dari ada masukan dari Pak Syahrizal.
terkait dengan screening yang terlalu ketat terutama
Untuk vaksinasi terhadap lansia, apakah ini juga bisa
Menjadi pertimbangan ke depannya supaya kita
Masih bisa menggenjot laju penyuntikan.
Itu untuk memberikan.
Proteksi kepada seluruh
Rakyat Indonesia. Dan
Di dalam memberikan proteksi itu tentu.
Akan tergantung dengan jumlah.
Supply, kemudian juga.
Tergantung dengan vaksinatornya.
Dan juga tergantung.
Jadi saya setuju dengan apa yang dikatakan Pak Syarizal.
Bahwa populasi rentan.
Itu harus menjadi prioritas.
Jadi populasi rentan.
Itu termasuk mereka lansia.
Dan termasuk mereka yang comorbid.
Dan kemudian populasi yang
Beresiko tinggi juga nakes.
Itu sudah berhasil dikerjakan.
Artinya mereka sudah.
Di lansia. Di lansia ini.
Tentu ada lansia yang masih.
Aktif dan ada.
Lansia yang memang sudah benar-benar.
Sepuh. Tentu di sini.
Ada persoalan dalam soal.
Akses dan akselerasi.
Jadi bagaimana kita bisa memperbaiki.
Supaya akses ini lebih
Dekat kepada mereka yang lansia.
Yang membutuhkan vaksinasi dan.
Juga diberikan akselerasi yang lebih baik.
Sampai orang yang sudah umurnya.
Hampir 70 tahun.
Dia waktu tunggunya sampai 3 jam.
Itu nggak mungkin seorang.
Tua yang sudah sepuh.
Harus menunggu sampai 3 jam.
Jam. Inilah mungkin yang harus kita perbaiki.
Dan menjadi prioritas kita.
Dan yang berikutnya adalah bahwa lansia.
Punya keluarga, dia punya anak anak.
Dan anak anak ini harus bisa.
Menjadi relawan lansia yang ada.
Di rumahnya. Sering lansia.
Ini tidak keluar rumah, tidak ke mana-mana.
Sakit oleh karena anak muda yang aktif.
Di rumah. Oleh karena itu.
Anak muda, anak muda, anak muda.
Yang ada di rumah ini punya tanggung jawab.
Ada rasa kerelawanannya untuk
Mengantar lansia untuk bisa.
Baik vaksinasi satu dan harus.
Selesai sampai vaksinasi kedua.
Jangan hanya divaksinasi satu,
Kemudian ada efek samping terus tidak lanjut.
Divaksin dosis kedua. Oleh karena itu.
Memang kita harus mengajak semua komponen.
Yang ada di masyarakat ini.
Untuk memprioritaskan lansia.
Jatah vaksin dan
Alokasi ini masih ada.
Aman ya, Pak ya? Hanya belum dimanfaatkan.
Dan saya kira pemerintah punya perhatian.
Penting terhadap lansia.
Dan lansia ini diproyeksikan lebih kurang 21.
Tapi yang baru terserap baru.
Yang pertama. Dan kemudian.
Vaksin kedua lebih kurang 2,5 juta.
Artinya masih jauh. Dan kemudian.
Kalau kita lihat dari mortality rate,
Bahwa yang mengisi mortality rate itu.
Banyak yang lansia dan komorbid.
Dalam petugas publik dan masyarakat umum lainnya.
Kalau dia memang ada comorbid.
Memang kita setuju.
TNI, Polri sebagai pelayan publik.
Terus divaksinasi. Mereka yang
Juga mereka yang comorbid.
juga harus divaksin. Karena inilah
Yang berisiko sehingga meningkat.
Angka kematian kita secara nasional.
Lebih tinggi daripada angka.
Secara regional maupun dunia.
Dan kita sudah tahu bahwa.
Dokter, perawat di ICU.
Itu sudah dilatih. Bahkan
Satgas COVID-19 Nasional sudah melakukan
Pelatihan berulang-ulang terhadap dokter. Tapi jasa
dan perawat di icu
Juga ya Pak Alex ya kalau kebanyakan pasien.
Baik, ini juga berarti menjadi
Sebuah pekerjaan rumah perpanjangan tangan.
Satgas yang ada di daerah-daerah untuk tetap.
Meliterasi, jemput bola.
Kemudian juga menyeluruhkan itu.
Vaksin-vaksin terhadap lansia dan juga seluruh.
Warga di Indonesia. Tapi sayang sekali.
Kita karena dialognya.
Atau durasi dialognya harus berakhir.
Kita sudahi dulu dialog pada malam hari ini.
Terima kasih atas waktunya, Pak Alex.
Ginting dan juga Pak Syahrizal.
Syarif atas waktunya bersama kami di
CNN Indonesia Newscast pada malam hari ini kita.
Harapkan agar lonjakan kasus COVID-19.
Ini cepat mereda, kita landaikan.
Kembali angka kasus di Indonesia.
Seperti pada awal tahun 2021 ini.
Terima kasih sekali lagi Bapak-bapak atas waktunya.
Selamat malam, selamat malam Pak Syarizal.